Kita pantau yang lain, Saudara, arus balik di Tol Pasteur Bandung, Jawa Barat ramai lancar di kedua arah.
Baik dari arah Jakarta menuju Bandung dan juga arah Bandung menuju ke Jakarta, Saudara.
Dan berdasarkan data dari Jasa Marga, sejak pukul 00 waktu Indonesia Barat hingga pukul 4 sore.
Kendaraan yang masuk ke Kota Bandung melalui tol Paster ada sekitar 19.000 lebih kendaraan.
Sedangkan kendaraan yang keluar dari Kota Bandung ada 21.000 lebih kendaraan.
Memasuki hari keempat setelah Lebaran, arus balik kendaraan di gerbang tol Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat mulai padat.
Kepadatan terjadi di gerbang masuk Tol Cileunyi khususnya dari arah Garut dan Tasikmalaya sejak Minggu pagi.
Diprediksi, Saudara, puncak arus balik di jalur selatan, khususnya di gerbang tol Cileunyi, terjadi sejak kemarin.
Hari Sabtu hingga besok Senin 15 April 2022.
Untuk mempercepat waktu pembayaran, petugas Jasa Marga jemput bola melayani pembayaran tol.
Saudara, arus balik.
Kendaraan hanya dapat melaju dengan kecepatan 20 km per jam.
Rekayasa lalu lintas kontraflow di gerbang tol Cikampek Utama pun kembali diterapkan dari kilometer 70 sampai dengan kilometer 45.
Beberapa kendaraan putar balik dan memilih perjalanan via jalur Pantura atau jalan non-tol.
Arus balik yang ramai di kilometer 462 jalur tol Semarang Solo menjadi tontonan hiburan warga sekitar.
Masyarakat bahkan sempat melambaikan tangan ke mobil pemudik agar para pemudik tidak jenuh saat melintasi jalan tol yang cukup padat.
Menurut warga, kepadatan di jalan tol seperti ini hanya bisa dijumpai saat mudik Lebaran saja.
Nah, Saudara, mengurai kepadatan kendaraan wisatawan dan pemudik di Puncak, Satlantas Polres Bogor
Memberlakukan sistem one way atau satu arah ke Jakarta secara situasional.
Arus balik menuju Jakarta akan semakin ramai jelang malam hari.